Sementara itu demi mengurangi kemacetan di arus balik Lebaran, Kementerian Perhubungan dan Kepolisian.
Memutuskan untuk memperpanjang larangan operasi truk bersumbu lebih dari dua hingga waktu yang belum ditentukan.
Holik adalah seorang sopir truk barang yang terpaksa tidak bekerja karena surat edaran pelarangan operasional truk yang dikeluarkan oleh Direktorat Jenderal Perhubungan.
Sudah 8 hari Kholik tidak mendapatkan penghasilan.
Ia kehilangan potensi pendapatan sebesar 4 juta rupiah selama truk barang dilarang beroperasi.
Apalagi kini, pelarangan tersebut diperpanjang hingga batas waktu yang belum diketahui.
Ya, kita ya nggak ada keuntungan soalnya kita nggak jalan ini. Jadi.

Ada lebih dari 5,8 juta truk yang harus berhenti beroperasi di seluruh Indonesia karena surat edaran tersebut.
Artinya ada kerugian sebesar 8,7 triliun rupiah per hari.
Hal ini juga berpengaruh terhadap proses ekspor impor.
Tentunya kita sangat prihatin dengan korban sampai akhirnya menimbulkan korban 15-17 orang waktu di Brebes kemarin.
Tapi ini jangan sampai karena peristiwa itu sekarang menjadi reaksi yang berlebihan dari pemerintah.
Sehingga truk diperlambat.
Diperpanjang tanpa batas yang jelas gitu, kapan kita ini diperbolehkan melintas.
Tentunya di dunia usaha kan memerlukan kepastian ya.
Kalau diperpanjang tanpa batas waktu yang jelas, ini sangat menimbulkan kegelisahan gitu.
Pelarangan ini bertolak belakang dengan tujuan pemerintah untuk mengendalikan harga barang.
Karena kelancaran distribusi adalah kunci stabilitas harga dalam menjaga target inflasi.